Meskipun di tengah melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Stok beras Bulog di Provinsi Maluku Utara dipastikan aman hingga akhir Desember tahun 2018 mendatang.
Beginilah kondisi stok beras Bulog di Provinsi Maluku Utara.
Masih aman dan tidak terpengaruh pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Saat ini beras Bulog yang tersedia masih di angka 2.000 ton.
Stok ini nantinya akan didistribusikan ke 10 kabupaten kota yang terdiri dari 116 kecamatan di Provinsi Maluku Utara.
Gudang Bulog di Provinsi Maluku Utara ada di dua tempat, yakni di Kota Ternate dan di Tobelo, Kabupaten Halmahera Utara.
Setiap bulan, beras disalurkan berkisar 600 hingga 1000 ton, sehingga dapat dipastikan stok Bulog aman sampai pada bulan Desember 2018 mendatang.
Stok yang kami kuasai sampai dengan tanggal kemarin yang tersimpan di gudang kami masih sebanyak 1.800.
Itu yang sudah berada dalam gudang.
Sementara yang tadi Bapak lihat tadi, sementara ada proses pemasukan 1.000 ton lagi.
Dan nanti kalau ada penambahan 1.000 ton lagi, sekitar 2.000 ton sekian.
Itu yang terbesar.
Terus dalam kegiatan operasional Subdivre Ternate, kami dari Provinsi Maluku Utara membawa 10 kabupaten kota yang terdiri dari 116 kecamatan.
Sementara itu, Kepala Bank Indonesia Perwakilan Provinsi Maluku Utara menyatakan,
Untuk pengaruh harga-harga di Maluku Utara belum begitu terasa.

Pangan harganya masih stabil, begitu juga harga komoditas lainnya.
Namun pihaknya tetap mengantisipasi pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Sebab pelemahan rupiah ini diperkirakan akan berlangsung selama 3-4 bulan ke depan.
Pelemahan rupiah ya terhadap dolar yang terjadi di Indonesia saat ini memang ini lebih banyak dipengaruhi oleh faktor.
kemudian bagaimana pengaruhnya di maluku utara
Kemudian bagaimana pengaruhnya di Maluku Utara.
kalau kita lihat sebetulnya pengaruhnya di maluku utara
Pengaruh terhadap harga-harga di Maluku Utara belum begitu terasa.
Sekarang kita coba ikut berpartisipasi dalam rangka menjaga agar rupiah tetap kuat.
Caranya kita himbau masyarakat agar tidak menggunakan produk luar negeri yang berlebihan.